Tante, aku senang banget Tante mau hubungin aku lagi, Tante.
Aku tahu kalau tante sekarang ngerti posisiku, ngerti keadaan aku.
Tante bisa ngebayangin kan jika tante ada di posisi aku dan ada di keberadaan aku.
Ini pasti sedih banget kan, Tante?
Pasti Tante gak mau kan ada di posisi aku kan.
Sekarang tante udah mau memaafkan aku dan sekarang tante udah mau menerima aku lagi.
Dan sekarang kita udah jadi temen.
Aku kan kangen sama Kak Boy.
Semenjak Adriana nikah.
Aku gak punya teman lagi.
Sekarang semakin gede.
Dia pokoknya harus pintar-pintar milih teman ya.
Harus nyari teman yang baik.
Dan seumuran sama Dio.
Besok atau lusa.
Kalau Kak Boy ada waktu.
Nanti Kak Boy mampir ke rumahnya dia.
Jangan mikirin yang lain dulu.
Fokus belajar, konsen belajar.
Karena Dio kan mau sekolah.
Kalau gitu Kak Boy masuk kelas dulu ya.
Emang belagu.
Sok jual mahal.
Ketemu sama Dio aja udah gak mau.
Ngapain juga sih kamu ngotot pengen sama Boy?
Itu siapa, Boy?
Adik mantan aku.
Dulu sih aku sempet deket sama adiknya.
Oh, berarti kamu tuh dulu mendalam juga ya sama mantan kamu.
Udahlah, gak usah dibahas.
Tapi kalau menurut aku, Boy.
Ya, saran aku sih.
Dulu kan kamu pernah deket sama adik mantan kamu itu.
Apa salahnya kan?
Sekarang kamu datang lagi ke sana.
Toh juga di sana kan gak ada mantan kamu.
Mantan kamu juga udah nikah.
Yang penting kamu ke sana aja main.
Anggap aja permintaan dia sekali-sekali kan.
Ya gimana pun juga.
Kamu harus tetap baik.
Sama adik mantan kamu itu.
Emangnya mantan kamu tuh kayak gimana sih sebenarnya?
Kan aku udah bilang gak usah dibahas.
Ntar ujung-ujungnya ribut lagi.
Udah, kamu tenang aja.
Pokoknya buat aku.
Kamu yang paling tercantik.
Aku paling tercantik.
Ibu kan sempet pesen.
Kalau dia datang.
Jangan kasih tahu ada ibu di sini.
Ibu Anisnya ada?
Ibunya belum datang, Abah.
Bubur ayam Bandung.
Maksudnya ini tuh enak pisan.
Buat Ibu Anis.
Tolong dikasih ya.
Dari Abah yang waktu itu pernah datang.
Aduh, kadang-kadang daya ingat kamu itu ya suka gak penting deh.
Udah lupain aja soal perintah saya itu.
Jadi mulai sekarang kalau dia datang kamu jamu aja.
Ini maksudnya begini, maksudnya begini.
Maksudnya semua tamu itu harus kita jamu kalau datang ke sini gitu.
Udah jangan punya pikiran macem macem dong.
Akang Abah, makasih ya buburnya enak.
Alhamdulillah kalau enak mah.
Kalau begitar saya pamit pulang dulu ya.
Saya masih di depan butik ibu.
Ini ada telepon masuk.
Mas duluan aja, ntar aku nyusul.
Ya udah, Mas duluan ya, sayang ya.
Halo Tante Marissa yang cantik.
Tante, aku senang banget Tante mau hubungin aku lagi, Tante.
Aku tahu kalau tante sekarang ngerti posisiku, ngerti keadaan aku.
Tante bisa ngebayangin kan jika tante ada di posisi aku dan ada di keberadaan aku.
Ini pasti sedih banget kan, Tante?
Pasti tante gak mau kan ada di posisi aku kan.
Sekarang tante udah mau memaafkan aku dan sekarang tante udah mau menerima aku lagi.
Dan sekarang kita udah jadi temen.
Aku sangat bersyukur, alhamdulillah banget, Tante.
Makasih ya Tante, aku seneng banget Tante mau hubungin aku lagi.
Aku senang banget, Tante.
Sudahlah Adriana, kamu tuh gak usah mimpi terus, oke?
Tante sekarang nelpon kamu.
Cuman buat cancelin undangannya papanya Boy.
Kok malah di cancel sih, Tante?
Tante, aku mohon jangan dong, Tante.
Soalnya waktu kemarin kamu diundang, Papa Boy itu gak tahu kamu tuh siapa.
Untung Tante Macan yang baik hati ini ngasih tahu sama papanya Boy.
Kamu itu siapa sebenarnya?
Dan tante juga udah ceritain semuanya tentang kamu tahu.
Tante kasih tahu semuanya ke papanya Boy.
Maaf ya, tante itu bukan jahat loh.
Justru tante itu baik sekali.
Ya, yang jatuh kamu tahu.
Tapi tante yakin kebaikan suatu saat akan mengalahkan kejahatan.
Lagian tante juga udah dapat pengganti kamu kok.
Pak, kita kan baru masuk sekolah 2 hari.
Masa udah langsung ulangan sih, Pak?
Ya hitung-hitung refresh soal semester yang lalu, Yan.
Lagian juga kan soalnya kan pilihan ganda.
Gimana sih gitu aja kok nggak bisa?
Wah, gue belum siap nih.
Gue gak belajar tadi malam.
Udah, kerjain aja.
Ya. Oke, sekarang.
Dikerjakan dimulai dari sekarang.
jangan ada yang tolak tolak
Ya, sekarang waktunya habis.
Dikumpulkan ke depan.
Pasti bener semua. Yakin bener lu. Boleh yang lain. Ya, kumpulin, jangan bengong.
ya mulai aja lah ya